Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Puluhan warga di sebuah perumahan di Surabaya.
Menggerebek seorang ABG yang ketahuan memasukkan pacarnya ke dalam rumah.
Warga menemukan keduanya dalam kondisi tanpa busana.
Untuk menghindari amuk massa, keduanya diamankan oleh polisi.
Sejumlah petugas keamanan perumahan Pondok Nirwana Rungkut, Surabaya.
Senin pagi menggerebek sepasang remaja di bawah umur yang diduga
Baru selesai melakukan hubungan intim di dalam rumah.
Salah satu pasangan tersebut adalah pembantu rumah tangga.
Yang memasukkan pacarnya ke dalam rumah saat majikannya sedang pergi.
Untuk menghindari amukan massa, keduanya dibawa ke dalam pos satpam perumahan.
Warga dan pengurus perumahan dengan dibantu pihak kepolisian dan Koramil Rungkut
Langsung menginterogasi mereka.
Kepada warga, mereka mengaku kerap berbuat tidak senonoh.
Modusnya, sang PRT mengunjungi pacarnya saat majikan tengah pergi.
Atau rumah dalam keadaan sepi.
Nah, ternyata dia perbuatannya ini jam 7 malam kemarin.
Cuma dia nggak bisa lapor karena juragannya yang perempuan ini.
Perempuan ini punya juragan.
Dia pergi ke dalam kota, jadi dilaporkan baru tadi pagi.
Mengingat kedua pasangan ini bukan warga Surabaya.
Mereka dibawa ke kantor polisi.
Polisilah yang akan menghubungi majikan dan kedua orang tua.
Untuk menjemput mereka pulang.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.